Menjelang Hari Pahlawan 10 November, ribuan warga bersama para seniman Surabaya.
Menggelar drama kolosal perjuangan Arek Surabaya di kawasan Tugu Pahlawan.
Drama pun dibuat mencekam, layaknya perang sungguhan.
Pementasan drama kolosal Surabaya Membara yang menceritakan pertempuran arek-arek Surabaya.
Melawan tentara sekutu yang kemudian dikenal sebagai pertempuran 10 November 1945.
Digelar di area Tugu Pahlawan Surabaya Kamis malam.
Drama kolosal ini mengangkat kisah heroik perjuangan arek-arek Surabaya.
Dalam merebut kemerdekaan yang dipimpin oleh Bung Tomo, Abdul Ghani, dan beberapa pahlawan lain asal Surabaya.
Di tempat ini pula, 72 tahun lalu, arek-arek Surabaya berjuang melawan tentara sekutu.
Yang sebelumnya mengultimatum untuk meletakkan senjata.
Tanggal 10 November 1945 sebelum pukul 6 pagi.
Ultimatum ini ditolak oleh arek-arek Surabaya hingga membuat Inggris marah.
Dan menyerang habis-habisan dari darat, laut, dan udara.
Meski banyak para pahlawan yang gugur dalam medan perang.
Tidak menyurutkan arek-arek Surabaya dalam melawan penjajah.
Hingga arek-arek Surabaya berhasil menewaskan Jenderal Malabi.
Dan perobekan bendera warna biru Belanda.
Di Hotel Yamato.
Gambaran dan suasana drama kolosal pertempuran hebat 10 November di Surabaya ini.
Sebagai bentuk penghormatan atas jasa arek-arek Surabaya yang berjuang.
Pernah terlibat di dalam perang 10 November yang buat kami itu bagian dari mendesak negara agar mengangkat para tokoh pejuang waktu itu.
Untuk menjadi pahlawan.
Pagelaran drama kolosal pertempuran 10 November ini sendiri.
Merupakan agenda rutin tahunan sehingga diharapkan bisa sebagai pembelajaran generasi muda.
Dalam melanjutkan perjuangan para pahlawan di era modern sekarang ini.